Aduh, kenapa bisa kempes lagi?
Mana buru-buru lagi.
Ya, ditelepon lagi perlu ngopi nih.
Halo? Hah? Ada mobil cadangan nggak di kantor yang nganggur?
Teh nya. Om Dul. Oh, Oh. Abah ke mana?
Di kamar mandi sepertinya teh mules.
Dari tadi bolak-balik terus kamar mandi.
Oh, Neng, kayaknya mah diare.
Kasian banget ya Abah.
Ah, tampi heula.
Rai, kamu hari ini ke sekolah diantar Abah lagi nggak?
Kayaknya enggak deh.
Soalnya abahnya lagi sakit perut tuh.
Yaudah, aku yang anterin kamu sekolah ya.
Aku jemput sekarang.
Yaudah, hati-hati ya.
Jangan-jangan lu tuh udah gak budek dikit ya?
Tapi budak banyak ya.
Enak aja kamu ngomong gudeg banyak.
Kurang ajar kamu. Nggak sopan.
Kamu ingat kan?
Kalau papanya Reva ini sudah melarang kamu untuk mendekati dia.
Ngerti nggak kamu?
Reva ada di sana nggak?
Gak tahu, Om.
Eh, kamu jangan bohong ya.
Jangan-jangan Reva barengan kamu lagi.
Ya enggak lah, Om.
Emangnya Reva gak bilang dia mau ke mana, Om?
Kamu ditanya malah balik nanya.
Kamu jangan pernah bohong ya.
Reva ada di mana?
Beneran, Om, gak ada, Om.
Dengar baik-baik ya.
Saya akan marah banget sama kamu.
Kalau ternyata kamu berani menyembunyikan Reva.
Ya ampun Om, saya benar-benar nggak tahu Om.
Saya pikir Reva ada di rumahnya, Om.
Lah, kalau Reva ada di rumahnya ngapain lagi Om telepon sama kamu?
Alec jauh lebih peduli kepada Reva daripada kamu.
Alex tuh nyari Reva sampai akhirnya dia bisa menemukan Reva.
Kalau kamu, kamu cuma bisa diam dan nanya aja.
ya aku pergi ya
Kok gue kepikiran Reva terus ya?
Apa benar dia nginep di tempatnya Alex?
Boy nelpon nih, mungkin dia tanyain lo.
Emang bener Reva sama lo?
Kok lu tahu dia sama gue?
Gue tau dari papanya Reva.
Reva baik baik aja kan?
Dia baik-baik aja, nggak ada yang kurang satu pun kok.
Gue kasih dia, lu mau ngomong sama dia.
Lo baik-baik aja kan?
Alhamdulillah, gue gak apa-apa kok.
Kemarin sih emang gue sempet agak bingung mau cari bantuan sama siapa.
Untung ada Alex yang bantuin gue.
Ya udah syukur deh kalau lo gak apa-apa.
Kita ketemu di sekolah ya.
Engkau sudah mengabulkan doa hamba.
Reva baik baik aja.
Duh, kayaknya boy gak enak gitu nadanya.
Nggak marah sih.
Tapi kok Boy bisa tahu ya?
Kalau gue lagi di sini terus bareng sama lo?
Ya, kali aja dia nebak-nebak.
Dia tanya ke teman-teman lo.
Terus nggak ada kabar lo ada di mana.
Akhirnya dia tanyain ke gue mungkin.
Udah selesai.
Selesai sarapannya.
Udah nih, udah kenyang.
Oke, ayo gue antarin lo sekolah ya.
Gak usah, gak usah.
Ntar yang ada lo telat lagi ke kuliahnya.
Mendingan gue pergi naik angkot aja.
Gak apa-apa, biar sekalian jalan yuk. Oke? Ayo, cepetan aku antar sekarang.
Ini mobil kenapa ya?
Aduh, kenapa bisa kempes lagi?
Mana buru-buru lagi.
Ya, ditelepon lagi perlu ngopi nih.
Ada mobil cadangan nggak di kantor yang nganggur?
Sampai jumpa lagi.